Andik Vermansah kembali menjalani fisioterapi untuk memulihkan kondisi otot kaki kiri setelah didera cedera posterior cruciate ligament yang robek.
Cedera ini didapat saat membela tim nasional Indonesia pada partai final leg pertama Piala AFF pada 14 Desember 2016 lalu.
Andik Vermansyah kembali menjalani fisioterapi setelah menjalani operasi kecil di Graha Amerta Dr. Sutomo, Surabaya.
Pemain Selangor FA tersebut menjalani terapi pertama di kawasan Jalan Darmo Permai Timur, Surabaya pada Senin sore.
Andik menjalani sejumlah terapi untuk memulihkan otot kaki kiri setelah cedera posterior cruciate ligament saat membela tim nasional Indonesia pada partai final leg pertama Piala AFF pada 14 Desember 2016 lalu.
Andik merasa kondisinya semakin membaik setelah menjalani operasi dan beberapa kali terapi.
Ini dari hasil operasi sudah hari keempat.
Itu ada perkembangan setiap harinya.
Awalnya nyeri, terus sedikit menghilang, hilang, sekarang sudah nggak ada, tapi yang bekas operasi kecilnya itu masih terasa kan.
Dan ini pertama kali melanjutkan terapi di sini.
Menurut ahli fisioterapi tim nasional sepak bola Indonesia, Andik hanya mengalami robek otot grade 1 hingga tidak membutuhkan operasi besar untuk merekonstruksi otot kaki kirinya.
Harapan kita sih dengan kemarin dilakukan stem cell.
Meskipun stem cell sendiri di Indonesia kan.
Memang masih baru ya di Indonesia ini.
Jadi belum banyak orang yang menggunakan.
Karena kalau dilihat dari teorinya, stem cell itu dia membuat proses penyembuhannya lebih bagus.
Nah, kita harapkan kalau proses penyembuhan jaringan di dalam lebih bagus, beban latihan yang kita berikan itu bisa lebih cepat.
Jadi yang mungkin targetnya 2 bulan, kita bisa 1,5 bulan. Gitu kan.
Diperkirakan pemain jebolan Persebaya Surabaya ini akan bisa kembali ke performa terbaik pada 2 bulan mendatang dan kembali membela Selangor FA.
Tapi jangan terlalu maksimal.